Sekitar 300-an pesepeda baik dari Solo, Yogyakarta, Semarang, dan kota lainnya.
Sabtu pagi memadati Rumah Sakit Ortopedi Dr. Suharso mengikuti Tour de Osteoporosis.
Acara dalam rangka ulang tahun Rumah Sakit Ortopedi Solo ke-60 ini.
Akan start dari lokasi rumah sakit menuju rute Gunung Lawu Tawangmangu sejauh 33 km.
Salah satu peserta adalah Mustafa Hudaya.
Dari komunitas balap Kesepuhan Yogyakarta yang berusia 72 tahun.
Akan melibas tanjakan Tawangmangu Karanganyar.
4 tahun yang lalu Mustafa pernah mengalami patah tulang.
Tapi kemudian sembuh lebih cepat karena aktivitas bersepedanya.
Saya 3-4 tahun yang lalu mungkin saya pernah patah kaki.
Tapi sembuhnya lebih cepat dari yang pada umumnya, bilangnya dokternya. Ya.
Tour de Osteoporosis sengaja dipilih Rumah Sakit Rujukan Nasional ini.
Dalam perayaan ulang tahunnya kali ini.
Untuk mengedukasi mengenai pentingnya kesehatan tulang di usia tua.
Mengingat osteoporosis adalah salah satu penyakit yang banyak diderita masyarakat di usia senja.
Kita kembali memasyarakatkan olahraga khususnya sepeda ya.
Karena dengan sepeda itu cukup baik untuk tulang dan sendi.
Jadi olahraga sepeda itu melatih semua otot-otot tanpa membebani lutut.
Berdasarkan data dari Pusat Data dan Informasi Kementerian Kesehatan Indonesia tahun 2019,
Sebanyak 1.700 kasus osteoporosis yang diderita oleh wanita berusia 40 hingga 99 tahun.
Tidak hanya itu, resiko wanita mengidap osteoporosis 4 kali lebih besar dibandingkan pria.
Retak pada pergelangan tangan, tulang pinggung, dan tulang belakang.
Adalah kasus yang paling banyak ditemui pada penderita osteoporosis.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.